Tim gabungan kembali menyisir Desa Gambar Karo, Sumatera Utara untuk memastikan tidak ada korban awan panas Gunung Sinabung tertinggal di lokasi.
Tim juga membantu memindahkan barang dan ternak milik warga.
Tim menyisir desa pada Minggu pagi untuk memastikan tidak ada warga berada di Desa Gamber, Kabupaten Karo.
Pada Sabtu kemarin, Desa Gamber dihantam awan panas Gunung Sinabung.
Setelah tidak menemukan korban baru, pencarian korban dihentikan sementara sampai ada laporan warga hilang.
Hingga Minggu pagi, sudah 7 orang meninggal dan 2 orang kritis akibat awan panas.
Menurut warga yang berada di lokasi saat kejadian, mereka mendatangi lokasi untuk bertani.
Sabtu siang, hujan turun dan warga beristirahat di rumah.
Sekitar pukul 17 waktu Indonesia Barat, guguran awan panas datang.
Sebagian warga berhasil menyelamatkan diri, yang lain menjadi korban.
Gitunya terus 1 jam, 1 jam lewat lah. Pas kami lari ya udah tambah besarnya. Udah ada yang jam berapa semalam? Jam 5 lah. Kami pergi dari sini.
Sampai kami di Desa Gajah, katanya udah ada korban.
Waktu itu Bapak berapa orang, Pak, yang lari?
Kami pergi, banyak lah, banyak kami pergi.
Orang ada.
Ini perkembangan terakhir dari 9 korban, 7 sudah meninggal.
Terakhir sekitar 30 menit yang lalu satu juga meninggal, tinggal dua.
Yang hidup sekarang di Rumah Sakit Adam Malik Medan.